Akhir pekan menjadi hari yang ditunggu-tunggu untuk warga ibu kota.
Menjadi momen untuk menghabiskan waktu dengan orang tersayang sekaligus menghilangkan penat.
Tidak perlu jauh-jauh keluar kota. Banyak tempat di ibu kota Jakarta untuk menghabiskan akhir pekan bersama keluarga.
Salah satunya di kawasan Megakuningan, Jakarta Selatan.
Pepohonan hijau, udara yang segar.
Inilah destinasi area terbuka hijau untuk happy weekend kali ini.
Berwisata gratis di area terbuka hijau dengan ragam kegiatan.
Salah satunya taman bermain, membuat pengunjung terutama anak-anak senang.
Mainannya banyak, terbuka, udaranya segar.
Aman sih, kayak motoriknya banyak dari umur sebelum 1 tahun sih aku rasa bisa.
Karena kan juga lantainya aman ya.
Banyak kegiatan yang dapat dilakukan di taman bermain anak ini, mulai dari ayunan, perosotan,
Selain itu, material yang digunakan untuk peralatan bermain di sini dapat dikatakan ramah untuk anak.
Karena memang material dan alasnya yang cukup aman.
Meski demikian, pengawasan dari orang tua tetap diperlukan ya.
Selain taman bermain ramah anak, sekitar 10 meter dari sini terdapat taman bermain untuk anabul-anabul lucu.
Jogging bersama, bermain bola, hingga berinteraksi dengan anabul lainnya.
Melihat tingkah laku mereka membuat perasaan saya bahagia.
selain itu tempat yang terbaik adalah taman bermain anak
Taman hijau yang luas ditambah melihat anabul-anabul lucu seperti ini menggemaskan ya.

bermain pemain jalan main bermain dan berada di bawah kota monte

ia langsung menjadi tempat yang terbaik

kejadian verde usbo di taim unfortunately

Kesibukan yang sangat padat, akhir pekan ini tidak akan saya habiskan tanpa berolahraga.
Tidak sabar saya menjajal jogging track sepanjang 800 meter ini. Nah, ini saat yang tepat untuk berolahraga.
Cuacanya sudah tidak terlalu panas. Jika Anda ingin berolahraga di sini, sebaiknya datang di atas
Pukul 4 sore ataupun sebelum pukul 9 pagi. Jadi masih bisa mendapatkan udara-udara segar dan sejuk.
Selain paparan taman hijau, terdapat beragam jenis makanan yang bisa kita temukan.
Makanan Indonesia, Italia, hingga Western. Kisaran harga makanan di sini mulai dari 25
Rupiah hingga Rp250.000.
Selesai jogging, sepertinya perut saya sudah mulai lapar nih. Dan saat ini makanan saya juga udah datang. Jadi
Saatnya saya mengisi kembali energi saya. Mentari Tanzil, Maria Oktober, Jakarta.